Di tengah bulan Ramadan, sejumlah harga bahan pokok masih naik, Saudara.
Pedagang pun bingung lantaran banyak pembeli yang mengeluhkan soal harga.
Kenaikan harga bahan pokok masih terjadi di pasar tradisional sederhana Kota Bandung.
Seperti daging ayam, minyak goreng hingga bumbu dapur.
Harga daging ayam semula Rp36.000 per kilogram.
Namun saat ini naik menjadi Rp38.000 per kilogramnya.
Selain itu, harga minyak goreng curah saat ini Rp16.000 per liter.
Sedangkan minyak goreng kemasan Rp18.000 per liternya. 38. Naik atau turun? Naik justru, nggak, saya juga nggak tahu.
Banyak, tapi pembeli kurang, ayam naik, saya juga bingung.
Kalau bumbu dapur yang naik bawang putih, bawang merah masih tetap di harga 28,30.
Kalau bawang putih naik jadi berapa sekarang? Awalnya dari 40 jadi
Faktor tahu kelangkaan tahu gimana itu teh?
Berarti pengiriman pun kurang apa gimana? Barang nggak ada.
Bahan pokok yang lainnya jagung.
Jagung dari 10 jadi 14 sekarang.
Saudara, harga daging ayam di pasar tradisional sampai sekarang masih tetap mahal.
Yaitu Rp38.000 hingga Rp40.000 per kilogramnya.
Menurut salah seorang pedagang ayam, lonjakan harga sudah terjadi sejak awal mendekati bulan puasa sampai sekarang.
Hal itu disebabkan oleh harga sembako lainnya naik.
Meski harga mahal, per hari dirinya menjual 4-5 kintal daging ayam karena memiliki konsumen yang rutin.
Kalau beli biasa per ekor.
Ya pengennya kan ke 30-an semuanya serba terjangkau, murah itu loh. Untuk sembako kan kasihan untuk rakyat-rakyat kecil itu.
Itu naiknya udah berapa hari itu, Mas?
Satu bulanan, kurang lebih satu bulan.
Menjelang puasa ini.
Harga daging sapi juga melonjak.
Di Pasar Wonokromo, Surabaya, harga daging sapi kini tembus Rp130.000 per kilogram.
Padahal normalnya harga daging sapi Rp120.000 per kilogram.
Kenaikan harga daging sapi terjadi karena mendekati Hari Raya Idul Fitri, harga di tingkat produsen juga melonjak.
Diprediksi harga ini masih akan naik hingga menyentuh angka Rp150.000 per kilogram.
Naiknya harga daging sapi di Ramadan tahun ini membuat pedagang hanya bisa menjual.
Padahal ketika sebelum harga daging sapi naik, pedagang dapat menjual daging sapi dari 2 ekor sapi.

Berapa ekor gitu?